Siapa sih itu?
Bella, aku masuk ya.
Bella, anak aku dari tadi nangis terus.
Bella dia gak mau minum susu.
Kamu kan udah duluan punya anak.
Pasti kamu tahu kan cara ngatasinnya.
Tolongin aku ya, Bella.
Iya, aku tolongin ya.
Makasih banyak, Om.
Tapi sebaiknya nggak usah, Om.
Saya masih bisa berusaha kok.
Restoran-restoran lain membutuhkan tenaga kerja saya.
Saya juga yakin kamu pasti bisa.
Buat itu semua.
Saya rasa kamu sudah saatnya punya bisnis sendiri.
Ya, anggap aja ini.
Hadiah pernikahan dari saya.
Makasih kalau gitu, Om.
Itu aja yang mau saya omongin sama kamu.
Saya ke kamar dulu.
Papa nggak salah.
Bisa sih punya.
Ngapain, Pak?
Restoran untuk.
Itu seperti yang mereka
Ya udah, coba kita kasih dia tanggung jawab dan pekerjaan.
Ya kan? Dengan demikian kan dia nggak akan bergantung sama Raina.
Dan pastinya tidak akan menyusahkan kita.
Tetap aja awalnya nggak modal dong, Pa.
Udah lama gak usah dipikirin. Nanti papa yang awasin.
Siapa sih itu? Enggak gua aja.
Bella, aku masuk ya.
Bella, anak aku dari tadi nangis terus, Bella, dia gak mau minum susu.
Kamu kan udah duluan punya anak, pasti kamu tahu kan cara ngatasinnya.
Tolongin aku ya, Bella.
Iya, aku tolongin ya.
Kamu jangan pergi ke sana.
Dan kamu jangan gampang percaya sama dia.
Pasti Cynthia ini punya trik tersendiri buat memisahkan kita.
Udah nggak usah.
Sayang, nggak boleh gitu ah. Itu kan anak kamu juga.
Udah ya, aku mau nolongin anak kamu dulu.
Eh, tunggu dulu. Sini.
Ini mah badannya dingin, Cynthia.
Ini pasti dia masuk angin, kembung.
Kamu ada minyak telon nggak?
Minyak telon aku ada sebentar ya.
Dipakein minyak telon.
Dipakai minyak telon.
Bella, makasih ya, Bel.
Untung ada kamu.
Aku sering banget jahat sama kamu, tapi.
Kamu selalu balas kejahatan aku itu dengan kebaikan.
Aku gak tahu gimana cara balas kebaikan kamu.
Malam ini kamu gak akan bisa berduaan dengan Afif.
Iya, boleh bilang aja.
Aku mau telepon dokter dulu sebentar.
Kamu bisa kan jagain anak aku?
Sampai anak aku lebih tenang.
Siapa tahu dokter bisa kasih resep untuk anak aku.
Yaudah, aku jagain anak kamu.
Sebentar ya, Bel.
Sama tante dulu ya.
Mau nanti dulu ya.
Jadi orang jangan sok kebaikan.
Belagak kayak malaikat segala.
Lihat ntar akibatnya.
Lebih baik sekarang aku menemui Afif.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Bye.
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Shh.
Sini yuk.
aku mau ke rumah
Yuk.
Hah?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Shh.
Iya sayang, tunggu ya.
Anak Mbak Cynthia teh nangis terus.
Bikin nenek nggak bisa tidur aja.
Eh, tapi ini teh kesempatan Neneng.
Biar Neneng dikasih duit lagi.
Kenapa si pelakor ini yang ada di kamar Mbak Cynthia?
Jangan-jangan dia bikin anak Mbak Cynthia nangis lagi.
Minyak telonnya habis lagi.
Neneng harus laporin ke Mbak Cynthia.
Pelakor ini seenaknya aja.
Menggeledah kamar Mbak Cynthia.
Tahu aku kan orang hamil.
Dan habis melahirkan itu nggak boleh minum jamu-jamuan.
Aku berusaha menjaga bayinya Cynthia.
Dia malah enak-enakan tidur sama Afif.
Bella, maaf aku ketiduran di sini.
Bella, tadi aku ngeliat kamu tidur sama anak aku.
Terus aku gak tega buat bangunin kamu.
Jadi aku tidur di sini, Bel.
Emang aku salah ya?
Kalau aku tidur di sini.
Afif juga kan suami aku.
Kamu gak usah banyak alasan.
Mendingan kamu buruan pergi dari sini.
Daripada dia tahu kamu tadi tidur di sampingnya.
Yang ada nanti dia ngamuk sama kamu.
Bella, please jangan bilang sama Afif ya.
Denger ya, Cynthia.
Percuma kamu pakai taktik murahan kayak gini.
Untuk dapetin Afif.
Karena nggak akan mempan.
Mendingan sekarang kamu urus tuh anak kamu.
Anak aku baru tidur, jangan berisik, Neng.
Mbak, sini dulu.
Neneng teh mau ngasih tahu sesuatu.
Kasih tahu sesuatu apa?
Tadi malam teh Neneng lihat.
Mbak Bella bawa botol jamu.
Kamu yang bener, Neng.
Kamu gak salah lihat?
Neneng mah sumpah.
Kalau sampai Bella tahu.
Jamu itu khasiatnya agar merasa mules.
Dan cepat melahirkan sebelum waktunya.
Dia pasti bilang ke Afif.
Dan terus Afif bakal curiga sama aku.
Kamu mau bantuin aku nggak?
Tapi ada ininya nggak?
Ini, iya udah gampang.
sini sini aku bersih